Selanjutnya masih seputar budaya Indonesia, meski terus tersingkir oleh budaya modern namun dunia pewayangan dipertahankan.
Di Bandung, Jawa Barat, ada salah satu perajin wayang golek yang sudah puluhan tahun jatuh bangun di dunia pewayangan.
Berikut liputan produser lapangan CNN Indonesia, Zayul Haq.
Berawal dari kecintaannya terhadap wayang golek, Mang Duyeh, bapak dari 8 orang anak ini,
Memproduksi dan mengembangkan wayang golek sejak 1900.
Ilmu membuat wayang golek didapatnya dari keluarganya secara turun-temurun.
Karya-karya wayang golek para leluhur yang kian menghilang dan budaya pewayangan yang mulai tergerus zaman.
Menjadi alasan Mang Duyeh untuk tetap mempertahankan wayang golek hingga kini.
Kalau Mang Duyeh dibandingkan dengan orang lain, kalau orang lain mah cukupnya kita usaha untuk makan kan gitu yang dikejarnya.
Kalau Mang Doya mah enggak.
Masalahnya kan kita nenek.
Moyang kita harus dilestarikan.
Ku Emang, siapa lagi yang melestarikan itu nenek moyang kita?
Wayang golek merupakan kesenian khas Jawa Barat yang menyerupai boneka dengan bahan utamanya adalah kayu.
Untuk kualitas bagus, dipilih kayu albasia yang sudah didiamkan selama 3 bulan.
Kemudian ngabakal atau dibuat pola wayang.
Setelah pola terbentuk, masuk pada tahapan ngaraut atau merapikan pola wayang.
Menggunakan pisau untuk kemudian diukir.
Saat ngaraut golek seperti ini, dibutuhkan ketekunan dan juga ketelitian untuk membentuk karakter wayang yang diinginkan.
Langkah selanjutnya, dimeni atau wayang diberi warna dasar.
Setelah kering, wayang pun dihias.
Iya, jadi setelah melalui serangkaian
Proses dalam pembuatan wayang.
Wayang lengkap seperti ini dengan bajunya.
Dan dibutuhkan waktu kurang lebih selama satu minggu.
Untuk membuat wayang secara lengkap seperti ini?
Agar ilmu membuat wayang golek terus dilestarikan oleh generasi yang akan datang,
Mang Duyeh mengajarkan kepada anak-anaknya.
Ikut bikin wayang di sini nerusin bapak dari tahun.
2007. Dari 2007. Kenapa tertarik bikin wayang?
Karena gini, kalau kerja yang lain kan anak muda-muda sekarang kan banyak.
Nah, saya memilih bikin wayang ini karena jarang juga.
Nah, apalagi kita kan berhubungannya sama budaya, seni.
Jadi benar-benar harus dipertahankan gitu.
Wayang golek buatan Mang Duyeh saat ini dipasarkan sampai mancanegara.
Satu buah wayang golek dihargai mulai dari 1 juta rupiah.
Di galeri yang terletak di kawasan Cibiru, Kota Bandung ini,
Juga ditampilkan wayang-wayang yang sudah berusia lebih dari 100 tahun.
Ia berharap kesenian wayang golek masuk kurikulum pendidikan.
Agar tetap ada hingga generasi akan datang.
Zai Ul Haq, Bandung.